Sejumlah pedagang kaki lima yang berjualan di trotoar kawasan Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat kocar kacir.
Saat mengetahui kedatangan petugas Satpol PP pada Kamis pagi.
Khawatir barang dagangan mereka diangkut petugas, mereka tergesa-gesa membereskannya.
Meski begitu, sejumlah barang dagangan tetap diangkut oleh petugas.
Koordinator lapangan Satpol PP Jakarta Pusat menyebut.
Razia dilakukan karena banyak PKL yang menduduki trotoar menjelang Lebaran. Sesuai peraturannya ya, 38 tahun 2007 harus tertib trotoar untuk pejalan kaki. Orang
Dilarang berjualan di atas trotoar, karena trotoar itu untuk pejalan kaki. Nah, khusus di bulan Ramadan ini, kita diperintahkan oleh Pak Kepala Satuan Polisi Pamong Praja Jakarta Pusat untuk lebih menginsentifkan penjaga di Tanah Abang, dikencangkan. Kenapa? Menjelang Lebaran, di saat bulan puasa, biasanya pengunjung banyak yang turun ke pasar Tanah Abang. Dua orang pemotor terkapar dengan luka parah setelah terlibat bertabrakan di Jalan Arif Rate.
Kecamatan Ujung Pandang, Kota Makassar pada Rabu dini hari.
Kerasnya benturan terlihat pada sepeda motor kedua korban yang rusak parah.
Menurut Katim Penikam Polrestabes Makassar AKP Arif Muda yang temui di lokasi, kedua pemotor ini.
Diduga kabur menghindari razia knalpot bising.
Pemotor berbalik arah dengan kecepatan tinggi.
Lalu bertabrakan dengan pemotor lainnya yang datang dari arah berlawanan.
Korban-korban kecelakaan ini telah dibawa ke Rumah Sakit Bayangkara, Makassar.
Tim Liputan CNN Indonesia.